Karena setiap presiden punya masalah dan tantangan yang berbeda.
Undang-undang tentang kementerian itu kan di satu sisi membatasi bagi presiden terpilih.
Sementara presiden terpilih dalam 5 tahun kepemimpinan yang akan datang punya tantangan dan punya policy yang berbeda.
Apakah nomenklaturnya akan diubah, ditambah, atau digantikan, itu saya tidak tahu.
Tapi masalahnya nomenklatur dari pemerintahan itu selalu berbeda dan tantangan.
Itu yang menyebabkan saya kira hampir di setiap kementerian dulu dari Ibu Mega ke Pak SBY juga ada penambahan atau ada perubahan.
Dari Pak SBY ke Pak Jokowi juga ada perubahan.
Dan apakah dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo juga ada perubahan, itu yang saya belum tahu.
Tetapi karena setiap presiden punya masalah dan tantangan yang berbeda.
Itu yang kemudian menurut saya undang-undang kementerian itu harusnya bersifat fleksibel.
Terpaku pada jumlah dan nomenklatur.
Mungkin revisi itu dimungkinkan.
Ya, revisi itu bisa sebelum dilakukan.
Kalau dari fraksi Gerindra berharapnya dari sekarang atau Perpu di era Pak Prabowo nanti dilantik, Pak?

Wawancara sama Al Jazeera sebut kayak.
Indonesia itu cukup melelahkan dan ada beberapa aspek yang harus diperbaiki. Kira-kira pendalamannya seperti apa sih, Pak?
Kita baru saja menyelesaikan pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Sekarang kita harus mempersiapkan pemilu pilkada untuk provinsi dan kabupaten kota.
Di negara-negara demokrasi bahkan nanti akan ada pilkades.
Ya, jadi itu yang disebut melelahkan.
Partai politik harus menjaring calon-calon bupati, wali kota, gubernur seluruh Indonesia yang jumlahnya 550 lebih.
Dan apakah proses ini, kalau ini baik tentu harus kita sempurnakan.
Supaya bisa nggak sih misalnya disederhanakan, kira-kira kan seperti itu.